Dan inilah tim-tim yang melaju ke 16 besar Liga Champions.
Dan kalau kita perhatikan, wow, ada 5 tim Inggris di sana ya.
Ini satu, kemudian juga ada, ya ini ada titipan, katanya suruh bikin love gitu ya.
Tapi ini juga dari tim Inggris, ini juga Tottenham Hotspur.
Juga selanjutnya ada Chelsea di sana.
Dan kalau kita perhatikan memang ada 5 klub Inggris di sini.
Walaupun ini baru pertama kali terjadi bahwa satu negara menempatkan 5 wakil.
Tetapi sebenarnya sebelum ini juga Spanyol pernah punya 5 wakil.
tetapi itu adanya di fase grup liga champions musim dua ribu lima belas dua ribu enam belas
Tapi ketika itu hanya Barcelona dan juga Real Madrid dan juga Atletico Madrid yang melaju ke 16 besar.
Sementara Valencia dan Sevilla yang kalah itu juga ikut tetapi gagal ke fase knockout.
Dan kalau kita melihat dari 16, kita hapus dulu.
Kalau kita melihat dari ke-16 kontestan kali ini, bahwa peta kekuatan terbilang cukup merata.
Ada dua tim dalam daftar tiga besar Euro Club Index berada di kelompok runner up.
Dan juga yaitu Bayern Munchen dan Real Madrid.
Kita perhatikan ini.
Jadi kalau dari Euro Club Index itu ialah kedua tim ini berada dalam tiga besar, tapi justru ternyata menjadi runner up.
Sementara di kelompok juara grup, ada 4 tim yang tidak masuk 10 besar Euro Club Index.
Yaitu di sana ada AS Roma, ada iya tim ini juga ya, Liverpool gitu.
Dan juga ada Tottenham Hotspur dan juga Besiktas.
Jadi ini Besiktas kalau bisa dikatakan itu peringkatnya cukup jauh, sekitar peringkat 26 seperti itu dari Euro Club Index.
Dan kalau kita perhatikan juga bahwa format undian yang akan dilakukan itu akan seperti
Jadi kedua tim ini akan ditempatkan pada dua pot masing-masing berisi 8 juara grup dan runner up.
Kalau Anda perhatikan, ini ialah 8 dari klub yang menjadi juara grup.
Ada Manchester United, ada PSG, ada Roma, ada Barcelona, Liverpool, Manchester City, Besiktas, dan juga Tottenham Hotspur.
Selanjutnya ialah juga ada tim lagi yang ditempatkan di runner up.
Kita tahu bahwa di grup A runner up-nya ialah Basel, dan kemudian di grup B ada Bayern Munchen, Chelsea, Juventus, Sevilla, Shakhtar, Porto, dan Real Madrid di grup H.
Dan menurut regulasi UEFA juga, sebuah tim tidak boleh bertemu atau tidak akan bertemu lawan dari grup yang sama di fase sebelumnya.
Itu artinya Manchester United tidak akan mungkin melawan Basel.
Tetapi itu juga terjadi juga pada tim-tim dari asosiasi atau negara yang sama juga tidak mungkin bertemu.
Walaupun Liga Inggris meloloskan 5 wakilnya, ada Manchester United di sana, ada Chelsea, ada Liverpool, ada City, ada Tottenham Hotspur.
Tetapi tim-tim ini tidak akan bertemu satu sama lain.
Dan berdasarkan regulasi itu, kita lihat bagaimana Chelsea di sini menjadi klub dengan kemungkinan lawan bisa dikatakan satu-satunya wakil Inggris yang jadi runner up di fase grup.
Kalau kita perhatikan, dia tidak mungkin ketemu Roma dong karena satu grup di grup C.
Tetapi dia masih kemungkinan ketemu PSG.
Masih mempunyai kemungkinan bertemu Barcelona dan juga ada kemungkinan untuk ketemu Besiktas.
Dan saya yakin fans Chelsea, fans The Blues pasti akan berdoa, ya sudahlah supaya ketemu Besiktas saja begitu.
Mungkin akan lebih besar kemungkinan untuk masuk ke babak selanjutnya.
Itu juga berlaku bagi klub lainnya.
Kalau kita perhatikan bagaimana juga misalnya kayak Liverpool, walaupun dia menjadi juara grup, tapi ternyata lawannya juga cukup berat di runner up.
Ada Real Madrid di sana, ada Chelsea di sana, ada Bayern Munchen di sana, ada Juventus di sana.
Kita perhatikan memang dari fase ini juga Anda harus mencatat bahwa undian 16 besar Liga Champions ini akan berlangsung di markas besar UEFA di Nyon, Swiss pada Senin 11 Desember jam 12 waktu setempat.
Atau jika kita ukur dengan waktu yang ada di Indonesia itu ialah pukul 6 sore waktu Indonesia Barat.
Dan setelah diundi, tim yang berstatus juara grup akan main away atau tandang terlebih dahulu di leg pertama, yaitu pada 13 hingga 14 dan juga 20 hingga 21 Februari.
Dan baru kemudian nilai kedua main home atau kandang pada 6 hingga 7 dan 13 hingga 14 Maret 2016.
Jadi kalau tim Anda ada di sini, ya pastikan saja Anda sudah tahu akan berhadapan dengan lawan yang mana saja.
Dan tentu saja mungkin perbanyak berdoa supaya hasil drawingnya ialah sesuai harapan Anda agar tim Anda juga bisa melaju ke fase berikutnya.
Dan itu dia kalau kita perhatikan seperti apa kemungkinan drawing yang akan terjadi pada babak 16 besar Liga Champions Eropa.